Beneran, Kum. Saya bingung sama sekolahan sekarang.
Masa baru kelas 1 SMP sudah studi banding?
Saya malah belum pernah.
Doi, orang belum selesai cerita main potong aja.
Memang saya belum pernah ikut studi banding atuh, Ceng.
Ya sok we lah dilanjut atuh kum.
Kalau hanya untuk bayar studi bandingnya saja sih saya masih bisa.
Makasih ya deh. Mak, permisi. Assalamualaikum.
Ini Pak, masalah studi perbandingan yang ke Bandung.
Pembayaran terakhirnya lusa.
Kalau bapak sampai nggak bayar, Febri nggak jadi ikut.
Oh, kalau hanya 400 ribu, Neng mah pasti ikut.
Tapi kan Pak, Febri juga butuh uang jajan.
Oleh-oleh sama baju baru, Pak.
Lah teh, kan Lebaran kemarin Bapak sudah belikan baju buat Neng.
Si bapak itu baju panjang.
Febri itu maunya celana jeans sama jaket.
Febri kan belum punya.
Insya Allah nanti Bapak kasih uangnya besok ya.
Kenapa besok? Sekarang aja.
Duit yang ditransfer sama ibu belum masuk.
Nanti sore atau malam pasti masuk.
Sih boleh usaha, tapi gak gitu.
Kedatangan A ke sini teh mau beli pulsa.
Ih, si Aa mah mau beli juga meni pakai pidato segala tuh.
Mau beli berapa pulsanya, A?
Tumben, gak sama cuy.
Oh, si Incu teh udah kerja di kota.
Di sini aja jaga kampung dan jaga Dede.
Kalau mau ngobrol, nggak usah pura-pura membeli pulsa.
Ya, saya teh sini emang mau beli pulsa, Mak. Udah deh, masuk.
Nanti emak yang layanin.
Jadi nggak beli pulsa?
Bentar, Mak. Saya cek dulu.
Oh, ternyata masih banyak, Mak.
Nggak jadi deh.
Balik batu, batunya hilang.
Gajahnya.
Datang, jangan.
Waktu Febri minta motor, Bapak bilangnya Febri masih kecil, belum boleh.
Ada apa, Kang? Akang masih ingat?
Yang ini.
Kemarin kan Akang lihat.
Mak, kok nggak dimakan?
Kamu nggak berangkat?
Berangkat ke mana, Mak?
Dede gak akan pergi ke mana-mana.
Gak apa-apa, tinggalin aja emak.
Kan Mak juga tahu sendiri.
Dede mah gak akan pernah tertarik buat kerja di luar negeri.
Iya, Mak. Dede lagi di belakang.
Kamu belajar ninggalin emak.
Ya tambahin air panas.
Kamu mau curhat, Kum?
Soal kiriman telat juga boleh.
Kenapa sih kamu gak pernah mau curhat sama saya?
Giliran sama Aceng aja suka curhat.
anak saya sih febri
Anak.
Si Febri mau studi banding.
Oh, gitu. Bukan soal kiriman telat.
Kum, kamu mah jahat ke saya, Kum.
Tadi sore Mang Ocet datang ke rumah minta ganti gayung yang pecah ke saya.
Memang kamu yang mecahin.
Ya tapi kan kalau kamu nggak kasih tahu dia nggak akan tahu, Kum.
Ceng, yang jahat teh kamu.
Si Akum tuh lagi ada masalah.
Soal kiriman telat.
Ya saya kira juga itu.
Ternyata soal anaknya yang mau pergi studi banding.
Saya nggak paham atuh, Ceng.
Sok atuh kamu yang curhatin si Akum eh.
Saya bingung sama sekolahan sekarang.
Masa baru kelas 1 SMP sudah studi banding?
Saya malah belum pernah.
Oi, orang belum selesai cerita main potong aja.
Memang saya belum pernah ikut studi banding atuh, Ceng.
Ya sok we lah dilanjut atuh kum.
Kalau hanya untuk bayar studi bandingnya saja sih saya masih bisa.
Masih ada sisa tabungan.
Tapi kan bukan hanya itu.
Ada jajannya, minta dibeliin baju barunya, celana barunya.
Ya kalau ditotalin semuanya ya di 1 jutaan.
Aduh, besar sekali ya.
Saya bukannya nggak mau pinjamin, Kum.
Tapi kan kamu tahu sendiri istri saya.
Rekening diperiksa. Tiap hari di SMS.
Duit buat apa? Jangan boros-boros.
Berat kan hidup saya?
Kalau saya mau minjemin, cuma kiriman dari istri saya pas-pasan.
Gimana kalau minjem sama Kang Dadang aja tuh, Kum?
Kayak nggak tahu si Dadang aja.
Si Dadang dosanya kita minta aja nggak dikasih sama dia.
Kamu pernah minta dosanya Kang Dadang?
Masih mikirin motor?
Ya makanya tuh Kang, izinin Neng kerja di luar negeri ya.
Malah ngomongin mau kerja di luar negeri.
Ya makanya kalau gitu Akang teh jangan galau nggak punya uang.
Sok, kalau Neng mau tetap berangkat kerja ke luar negeri.
Tapi ingat, Akang mah gak ridho dunia akhirat.
Pinjamkan uang Anda dan berikan sedikit ilmu.
Sehingga mereka bisa mengembalikan dengan lebih mudah.
Itu juga bagus.
Ya, namanya juga kata-kata bijak, Bapak. Pasti bagus.
Ya sudah, tugas Sobri sudah selesai.
Sekarang Sobri mau jalan-jalan.